Para pecinta otomotif kini dapat merasakan langsung ketangguhan mobil-mobil berlebar hypercar di jalanan layaknya pebalap profesional.
Lalu siapa kira-kira yang pantas menyandang gelar Sang Raja Jalanan?
Berikut rangkuman selengkapnya untuk Anda.
Kehadiran mobil-mobil berlabel supercar hingga hypercar membuat pecinta otomotif bisa merasakan sensasi kecepatan ala mobil balap sungguhan.
Beberapa produsen mobil terbaik di dunia berlomba-lomba menciptakan raja jalanan, mobil tercepat di dunia.
Dalam ajang Frankfurt Motor Show 2017, Mercedes AMG memamerkan hypercar pertama mereka ke hadapan publik, Mercedes AMG Project One.
Dibuat layaknya mobil tim Formula One Mercedes, Project One dibekali mesin 1600 cc V6 turbo.
Ditambah 4 motor listrik pada masing-masing rodanya dengan daya pacu maksimal hingga 1000 tenaga kuda.
Disalurkan melalui transmisi otomatis 8 percepatan, Project One memiliki kecepatan maksimal hingga 350 km per jam dengan akselerasi 0 hingga 200 km per jam dalam waktu kurang dari 6 detik.
Layaknya mobil Mercy yang lain, desain Project One dibuat untuk mengoptimalkan aerodinamika mobil.
Mobil ini hanya bisa diproduksi sebanyak 275 unit dengan proses pengerjaan 18 bulan sejak pemesanan.
Project One hadir untuk menandingi salah satu rival Mercedes di ajang Formula 1, sang kuda hitam asal Italia, Ferrari.
Ferrari telah lebih dahulu memperkenalkan hypercar mereka, Ferrari LaFerrari Aperta.
LaFerrari memadukan mesin 6.300 cc dengan motor listrik yang mampu menghasilkan daya 948 tenaga kuda.
Dengan material serat fiber karbon di hampir seluruh bodi dan interiornya, LaFerrari mampu berakselerasi 0 hingga 100 km per jam dalam waktu kurang dari 3 detik.
LaFerrari langsung habis terjual bahkan sebelum diperkenalkan secara resmi pada ajang Paris Motor Show 2016.
Namun jika berbicara hypercar, tak lengkap rasanya jika kita tidak membahas Bugatti Chiron.
Meski tidak ikut unjuk gigi di ajang Formula 1, generasi penerus Veyron ini merupakan saingan berat Project One dan LaFerrari.
Mobil berkekuatan 1.500 tenaga kuda ini mampu berakselerasi 0 sampai 100 km per jam dalam waktu 2,5 detik.
Dengan mesin 8000 cc 16 silinder dengan 4 turbo, Chiron sanggup melaju hingga 440 km per jam.
Meski tidak menggunakan teknologi mesin hybrid, Chiron yang bodinya terbuat dari serat fiber karbon dan metal super ringan masih tercatat sebagai mobil tercepat di dunia.
Setiap mobil dikerjakan hanya oleh 20 pekerja pilihan Bugatti dan diproduksi hanya sebanyak 500 unit.
Jika berminat membawa pulang salah satu mobil super ini ke garasi rumah Anda, siapkan dana 26 hingga